Jangan dulu, Kang.
Tunggu 1 sampai 2 bulan lagi.
Kalau kita sudah ada kecocokan lebih jauh.
Baru kita ke sana.
Silahkan diminum, Kang. Iya, makasih. Ada.
Udah sore, Tin.
Kang Mul pamit dulu ya.
Neneng kerja ke luar negeri.
Tapi ternyata tidak.
Gak apa-apa, Kang.
Ayo silakan diminum, dimakan.
Jangan malu-malu, Kang.
Terima kasih, Bu Dokter.
Ceritakan apa masalahnya.
Bagaimana Bu Guru masalahnya?
Nggak usah atukum. Saya nggak.
Sekarang dari tadi kamu juga udah ngomong. Maksudnya ngomong sama Bu Guru Yola. Saya nggak mau.
Besok ke rumahnya Bu Yola untuk ngomong sama Bu Guru Yola.
Itu dong kum, ngomongnya yang jelas.
Neng, mudah-mudahan bikin meja sama bangkunya.
Tedam 2 hari cepet selesai.
Jadi kita bisa cepat-cepat jualan.
Tapi belanjanya teh nggak bisa sama bapak tukang sayur bengek.
Kita teh mesti ke pasar.
Memangnya kenapa, Neng?
Ya kan masaknya harus banyak.
Pagi-pagi udah harus ada yang mateng.
Berarti belanjanya udah harus dari malam.
Gian akang sih.
Modal belum cukup, persiapan belum mateng, udah main beli kios aja.
Nanti teh kita bisa sewa motor, Neng.
kalau belum matang kita bisa seo motor
mau belanja ke pasar
Tapi kalau kita punya motor kan kita nggak perlu sewa.
Awas ya kalau genit-genit di pasar.
Bahwa laki-laki dan perempuan.
Diciptakan oleh Allah.
Subhanahu wa Ta'ala.
Dalam fitrahnya masing-masing.
Sangat berbeda fitrah penciptaan.
Antara laki-laki dan perempuan.
Tulang punggung adalah tonggak.
Sehingga tubuh bisa berdiri tegak.
Tulang rusuk bentuknya melengkung.
Tulang rusuk itu.
Karena sifatnya yang melindungi.
Maaf kalau saya salah penafsirannya.
Karena fungsinya berbeda.
Akan sulit untuk memeluk.
Akan sulit untuk merangkul.
Dan kalau dipaksakan bisa patah.
Begitu juga dengan tulang rusuk.
Yang bentuknya melengkung.
Tidak akan bisa menjadi tiang utama.
Pak, nanti kalau Sobri jadi nikah sama Dede.
Sobri tinggal di Cidahu.
Maeros sudah ngizinin Sobri tinggal di sana.
Kamu yang memilih hidup.
Bukan hidup yang memilih kamu.
Sobri minta doa restu dari Bapak.
Orang tua akan selalu mendoakan anaknya.
Meskipun tanpa diminta.
Bapak doakannya kamu jadian sama Tuti.
Tapi ternyata tidak dikabulkan.
Karena bapak itu tidak bisa dalam tanda kutip untuk memeluk anaknya.
Dan juga dia itu tidak tahu cara untuk merangkul anaknya.
Yang terjadi sekarang itu adalah sebaliknya.
Anak yang akhirnya memeluk bapaknya sendiri.
Jennifer memeluk papanya.
Menjadi seperti papanya.
Begitu juga sama halnya dengan Debbie.
Dia berusaha menjadi seperti papanya.
Sejak Ibu Yola itu hadir di sini.
Debbie itu sudah menemukan kembali figur yang hilang.
Yaitu figur seorang ibu.
Tulang rusuk, memeluk dan juga melindungi.
Debbie itu sudah kembali menjadi dirinya sendiri.
Menurut Kang Kusoy bagaimana?
Saya tidak paham dengan ilmu itu.
Tapi kalau menurut saya.
Saya percaya sepenuhnya.
Kalau fitrah itu dilanggar.
Semuanya akan kacau.
Tin. Tiap hari nanyain aku. Udah makan, udah mandi, udah tidur.
Kita ke rumah orang tua Akang ya.
Kang Mul mau kenalin Entin sama keluarga Akang.
Jangan dulu, Kang.
Tunggu 1 sampai 2 bulan lagi.
Kalau kita sudah ada kecocokan lebih jauh, baru kita ke sana.
Silahkan diminum, Kang.
Udah sore, Tin. Kang Mul pamit dulu.